Inilah bunyi-bunyi tradisional khas Pulau Jawa mulai dari ujung barat hingga timur.
Yang berbalut electronic dance music karya Eka Gustiwana.
Yang berkolaborasi dengan Prince Hussein dan penyanyi Sarah Fajira serta musisi daerah lainnya.
Sounds of Java itu adalah hasil dari perjalanan saya selama kurang lebih satu bulan menjelajah Pulau Jawa.
Jadi saya waktu itu berinisiatif untuk bikin musik tetapi di luar studio.
Lagu Tersimpan di Hati ini adalah salah satu dari 9 tembang karya Eka Gustiwana dalam album mini yang bertajuk sama.
Album untuk memperingati Hari Sumpah Pemuda ini dibuat dari hasil perjalanannya.
Berkunjung ke Pulau Jawa dari ujung barat hingga timur sambil mengabadikan bunyi-bunyian.
Akhirnya mengelilingi Pulau Jawa. Jadi mulai dari Jawa Barat ke tengah, ke timur, kembali lagi ke tengah, kembali lagi ke Jawa Barat, ke Jakarta.
Untuk Sounds of Java ini kita produksi benar-benar di luar kota.
Di setiap kota yang kita kunjungi. Jadi sehari satu kota kita kunjungi, Mbak.
Semua bunyi-bunyian dari Pulau Jawa kita ambil.
Seperti alat musik dari Jawa Barat, alat musik Sunda, tembang Cianjuran kita ambil.
Jawa Tengah dan Jawa Timur dengan gamelannya kita ambil.
Angklung dari Jawa Barat kita ambil.
Pokoknya semua instrumen yang ada di Pulau Jawa sebisa mungkin kita ambil.
Eka Gustiwana adalah seorang kreator yang sempat mencuri perhatian lewat speech composing.
Atau komposer ucapan yang disaksikan lebih dari 3 juta orang di kanal YouTube.
Mereka akan mengangkat budaya Indonesia khususnya dari musik khas Indonesia.
Dimulai dari bunyi-bunyian Jawa sebagai pilot projectnya.
Melalui kolaborasi musik tradisional dengan musik modern diharapkan masyarakat, khususnya generasi muda.
Bisa lebih mencintai budaya Indonesia melalui musik-musik tradisional.
Nova Nayantaka, Jakarta.